Paksa melakukan semua ini, Tante. Karena Edo juga mau mendonorkan ginjalnya untuk Papa. Ya udah, baguslah kalau Edo yang mau mendonorkan ginjalnya. Mungkin dia butuh uang 500 juta dari Pak Haris. Ngapain kamu pikirin, Mila? Enggak, Tante. Edo itu nggak serendah itu. Lagi pula dia punya kok uang lebih banyak dari itu. Jadi biarin aja deh Kamila yang donorin ginjalnya, jangan Edo. Diam, Indi. Ya Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Hanya padamulah hamba memohon, ya Allah. Dan hanya padamulah hamba meminta. Engkau Maha mengetahui semuanya, ya Allah.
Untuk menolong papa hamba. Hamba mohon ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Fadil. Mila. Kok Kak Fadil ada di sini? Aku ikut berdoa.
Bisa membawa kabar baik untuk kita semua.
Insya Allah ya, Kak. Ya.
Dan mulai besok.
Kamu harus mulai makan 4 sehat 5 sempurna lagi.
Jangan sampai lupa lo.
Kamu harus fit sampai hari penentuan operasi kamu.
Ya udah, sekarang kita ke ruang tengah.
Aku udah ajak yang lainnya untuk kumpul.
Memangnya untuk apa, Kak?
Aku mau kita sama-sama minta doa dari mereka.
Karena sesuatu yang baik harus dimulai dengan doa.
Karena kalau banyak yang tahu tentang hasil tes itu besok.
Semakin banyak juga yang mendoakan kamu.
Dan kalau semakin banyak yang mendoakan kamu,
Mudah-mudahan keinginan kamu bisa tercapai, Mila.
Dan gak sia-sia.
Mila takutnya nanti Tante Ambar malah marah lagi.
Itu urusan kedua.
Yang penting kita udah bilang sama mereka.
Dan kamu tenang aja.
Selama ada aku di samping kamu.
Semua pasti akan baik-baik aja.
Makasih ya, Kak Fadil.
Jadi apa yang kalian mau jelaskan, Kamila?
Biar aku yang jelasin ya.
Aduh, Kamila cepetan deh ngomongnya, lama banget sih.
Indi, kamu bisa diem dulu gak sih?
Kamu sebenarnya mau ngomong apa sih?
Jangan bikin saya penasaran, Mila.
Kamila mengikuti tes ulang ginjal lagi untuk Papa.
Kamu ikut tes ginjal lagi?
Kamu nih bener-bener ya, Mila.
Bener-bener nggak bisa dibilangin.
Kamu semakin hari semakin tidak menghargai Tante.
Tapi Kamila sama sekali nggak bermaksud seperti itu, Tante.
Kamu tuh keras kepala banget sih, Mila.
Kenapa setiap hari kamu membuat saya marah?
Mah, mah, tenang dulu, mah.
Ya, namanya juga.
Kalau nggak kayak gitu bukan Kamila dong.
Kamila kan selalu ingin berada di bawah lampu spotlight.
Biar dia selalu jadi pusat perhatian, Tante.
Indi, udah Indi.
Kamu jangan memperkeruh keadaan.
Ma, Fadil bisa jelasin semuanya, Ma.
Mau jelasin apa lagi, Fadil?
Kamila ini nggak tahu diuntung ya.
Udah bagus kamu dinyatakan sebagai anaknya Dokter Effendi.
Jadi untuk apa sih, Mila?
Untuk apa kamu tes ginjal dan menunggu hasil tes ginjal itu lagi, Mila?
Tes ginjal kamu tuh gak cocok dengan Pak Haris.
Sekarang tugas kamu adalah menunggu Dokter Effendi pulang dari Kalimantan.
Dan setelah itu kamu dan Fadil menikah.
Tapi memang dasarnya kamu tuh memang senengnya bikin gara-gara setiap hari.
Dengarkan dulu penjelasan mereka.
Mama udah bosen, Pa.
Mama udah bosen denger alasannya Kamila.
Tante, Kamila juga terpaksa melakukan semua ini, Tante.
Karena Edo juga mau mendonorkan ginjalnya untuk Papa.
Baguslah kalau Edo yang mau mendonorkan ginjalnya.
Mungkin dia butuh uang 500 juta dari Pak Haris.
Edo itu nggak serendah itu.
Lagi pula dia punya kok uang lebih banyak dari itu.
Jadi biarin aja deh Kamila yang donorin ginjalnya, jangan Edo.
Kenapa sih dari tadi ini disuruh diem terus?
Ma, ini benar, Ma.
Edo mendonorkan ginjalnya.
Bukan demi uang.
Tapi lebih dari itu.
Apa itu, Fadil?
Edo mendonorkan ginjalnya.
Supaya dia bisa merebut Kava dan Kamila dari Fadil.
Kalau bukan gara-gara kamu,
Edo tuh gak bakal donorin ginjalnya.
Emang dasar perempuan gatel ya.
Kenapa sih kamu gak bisa diem?
Aku nggak akan diem sebelum aku menghajar perempuan itu, tau nggak?
Rese.
Lo nggak berhak mengajar Kamila.
Karena Kamila nggak salah.
Kamila itu perempuan gatel.
Udah punya tunangan tetap aja mau ngerebut tunangan orang lain.
Indi sudah.
Jangan menjelekkan Kamila terus.
Ingat, kamu sendiri yang memilih Edo.
Kamu sendiri yang minta tunangan sama Edo.
Jadi kamu sendiri yang harus siap dengan semua resiko di belakangnya.
Ingat janji kamu dengan Om.
Fadil, lanjutkan penjelasan kamu.
Apa maksud kamu dengan Edo ingin mendonorkan ginjalnya?
Untuk merebut Kamila dan Kava dari kamu.
Dengan Edo mendonorkan ginjalnya untuk Pak Haris.
Pak Haris akan merasa berutang budi, Pak.
Dan dia akan meminta dukungan Pak Haris untuk mendapatkan Kamila dan Kava.
Maunya apa sih si Edo itu?
Gak pernah berhenti membuat kekacauan.
Karena itu, Tante.
Makanya Kamila mau tes ginjal lagi.
Dan itu semua juga agar Kamila tahu.
Sebenarnya Pak Haris itu papa kandung Kamila atau bukan.
Sekaligus untuk menghalangi niat Edo yang memisahkan Kamila, Kava, dan juga Kak Fadil.
Lalu kalau tes ginjal kamu itu nggak cocok sama Pak Haris gimana?
Kamila meminta bantuan tante dan semuanya dalam doa.
Tolong doain ya, Tante.
Biar hasil ginjal Kamila cocok untuk papa.
Karena Kamila juga mau mempertahankan pernikahan Kamila dan Kak Fadil.
Dan juga Kak Fah.
Kamila mohon sama semuanya.
Tolong dukung Kamila dalam doa.
Papa rasa rencana Kamila itu baik.
Papa setuju.
Kamila, kamu benar-benar gadis yang luar biasa baik.
Lo nggak salah pilih calon istri.
Dan lo beruntung bisa mendapatkan Kamila.
Nggak ada yang bisa memisahkan Kamila dan Kak Fadil.
Biarin aja Kamila yang diambil ginjalnya, jangan Edo.
Mama setuju kan, Ma?
Mama, coba Mama pikirkan baik-baik.
Itu rencana baik, Ma.
Tante setuju kan, Tante?
Tante setuju kan?
Kita tunggu hasilnya besok ya.
Mudah-mudahan hasil itu bisa membungkam mulutnya Edo.
Jadi Tante setuju?
Tante mau doain Kamila, Tante.
Aku
madu gede banget ya
saya bisa ber attendin
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.